Jujur, kalian pasti pernah kan ada di momen ketika emosi meluap-luap.
Waktu makanan daerah kita tiba-tiba diakui oleh negara lain.
Atau momen mengharukan waktu atlet kita sedang berjuang membawa negara dalam pertandingan.
Emang keren sih kita kalau udah menyangkut nasionalisme.
Tapi kadang kita jadi lupa.
Kalau ternyata bentuk nyata nasionalisme juga bisa kita lakukan sendiri.
Melalui mata uang yang tidak kalah membanggakannya.
Dijaga baik-baik rupiahnya.
Kami juga dulu memperjuangkan ini.
Kemerdekaan itu adalah warisan, nak.
Amanahnya harus kita jaga.
Hasil perjuangannya harus kita rawat.
Ciri khas kita sebagai bangsa Indonesia.
Oh, iya Pak. Terima kasih.
Sudah saatnya kita punya sikap dan berani untuk bertindak atas apa yang sudah diperjuangkan para pahlawan sejak Indonesia dinyatakan merdeka.
Ini wujud penghormatan kita melalui simbol negara yang menjadi
ini wujud penghormatan kita menjadi identitas kita sebagai indonesia
Ini bentuk perjuangan kita untuk mempertahankan kedaulatan negara.
Gue mau jadi manusia yang merdeka di negara yang memiliki kedaulatan seutuhnya.
Gua mau berteriak sekencang-kencangnya.
Ini merupakan simbol perjuangan bangsa menjadi negara yang berdaulat.
Ini merupakan tanda menjadi negara yang merdeka.
Karena kita adalah bangsa yang merdeka.
karena kita adalah bangsa yang merdeka